Seorang pengendara motor di Kediri babak belur dihajar warga saat mencoba kabur dari razia polisi lalu lintas.
Beruntung nyawa korban dapat diselamatkan dari aksi brutal warga yang geram dengan tingkah laku pengendara.
Razia balap liar ini digelar Satuan Lalu Lintas Polres Kediri, Simpang 4 Jalan Erlangga, Kota Kediri.
Satu persatu pengendara motor diberhentikan untuk diperiksa kelengkapannya.
Razia balap motor menyasar para pengendara yang tidak memakai helm dan menggunakan motor yang tidak sesuai standar.
Razia sempat membuat warga geram lantaran salah seorang pengendara kabur saat akan dihentikan polisi dan nyaris menabrak polisi.
Warga yang kesal akhirnya menangkap pelaku dan menghajarnya beramai-ramai.
Seluruh motor yang terkena razia selanjutnya dilakukan tindakan tilang di tempat.
Usai ditilang, para pemilik motor diminta mendorong motornya masing-masing ke Mako Satlantas Polresta Kediri.
Sementara untuk pemotor yang luka oleh polisi dibawa ke rumah sakit untuk divisum.